Good morning. Informasi pagi ini kita awali dari Vanessa Angel yang mangkir dari wajib lapor dan pemeriksaan sebagai tersangka kasus prostitusi online di Polda Jawa Timur.
Menurut tim penyidik, pemeriksaan Vanessa Angel hari Senin batal dilaksanakan karena yang bersangkutan mengalami sakit mendadak.
Ketidakhadiran Vanessa Angel ini sekaligus mengecewakan keluarganya yang telah menunggu sekitar 6 jam untuk bertemu Vanessa.
Tante Vanessa, Reni Setiawan bersama putrinya yang memang sudah lama tidak bertemu Vanessa, sengaja datang dari Gresik untuk memberikan dukungan moral.
Keluarga ingin Vanessa tahu bahwa kerabatnya masih ada yang sayang padanya dan peduli terhadap Vanessa.
Kecewa ya, karena memang tujuan kita ke sini memang pengen sekali ketemu Nesa.
Kita pengen kasih support semangat buat dia bahwa kita keluarga dari mamanya kita masih.
Sayang sekali sama dia dan supaya Nesa juga bisa tumbuh kembali mungkin kepercayaan dirinya, support buat dia aja.
Vanessa dijadwalkan kembali akan diperiksa hari Jumat.
Polisi menyatakan siap menjemput paksa jika Vanessa Angel kembali mangkir tanpa ada alasan yang jelas.
Sementara itu, satu persatu artis dan model yang diduga terlibat dalam jaringan prostitusi online.
Akhirnya bersedia memenuhi panggilan penyidik Subdit 5 Ditreskrimsus Polda Jatim.
Senin sore, selebgram dan model Aldira Sena memenuhi panggilan penyidik.
Aldila datang sekitar pukul 3 sore dengan didampingi pengacaranya Indra Tarigan.
Sesuai pengakuan para muncikari, saksi artis dan alat bukti digital forensik.
Yang diduga masuk dalam katalog selebgram dinaungi oleh muncikari Siska alias Endang Suhartini.
Meski demikian, Aldira mengaku tak mengenal para muncikari.
Mbak Adira sudah lama kenal sama para mucikari ini?
Nggak kenal sama sekali ya?
Semua yang dituduhkan itu nggak benar berarti, Mbak ya?
Mbak Dira kenal nggak?
Aldi Rasina merupakan salah satu artis dari 6 artis yang disebut Kapolda Jawa Timur.
Masuk dalam katalog prostitusi online, dua muncikari sudah ditangkap dan menjadi tersangka.
Sejauh ini polisi telah menangkap dan menetapkan 4 tersangka yang berperan sebagai muncikari.
Tak hanya itu, polisi kembali menetapkan dua orang buron yang diduga
Juga bertindak sebagai muncikari.
Penetapan buron ini dilakukan setelah keduanya ditetapkan sebagai tersangka oleh penyidik Subdit 5 Polda Jatim.
Keduanya diduga kuat berperan sebagai penghubung antara artis dan para pemesan jasa prostitusi online.
Dua orang atas inisial D dan R dan akan segera di DPO-kan dan dilakukan upaya penangkapan.
D dan R ini perannya apa, Pak? D dan R.
Dan R untuk statusnya hampir sama sebagai mucikari. Mucikari.
Keterlibatan keduanya juga dideteksi polisi berdasarkan keterangan para tersangka lain.
Sinkronisasi jejak digital forensik, rekaman percakapan, serta transkrip transaksi rekening keuangan milik keduanya.